Apa ini?
Apa yang terjadi dengan kalian semua?
Mengapa kalian semua mengungsi ke tempat ini?
Kadipaten Wanayasa diserang, Raden.
Dari kadipaten sampai ke perkampungan-perkampungan.
Semuanya menjadi membeku.
Ini semua pasti perbuatan Putri.
Bener. Benar, Raden.
Hamba dari kerajaan.
Pamit, Raden.
Zat yang Maha Penyembuh.
Sembuhkanlah kakek guru.
Tanpa kurang satu apa pun.
Izinkanlah kakek guru untuk kembali sehat.
Dan berkumpul kembali bersama kami.
Beliau sudah kuanggap.
Seperti kakekku sendiri.
Yang.
Dan yang selalu melindungiku.
Banyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk kesembuhan kakek guru.
Tapi kakekku.

dan kakek guru
Tapi Nabi pernah berkata.
Sedih tidak boleh berlebihan.
Dan senang pun tidak boleh berlebihan.
Kita harus pasrahkan semua pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah pasti akan memberikan pertolongan.
Dan akan menyembuhkan kakek guru.
Baiklah, Ibunda.
Untuk menemani kakek guru.
Ibunda sangat bangga padamu.
terima kasih bunda
Walaupun kau seorang wanita.
Kau harus tetap belajar ilmu kanuragan.
Karena itu sangat penting.
Agar kau kelak.
Bisa menjaga dirimu sendiri.
Tanpa ketergantungan kepada orang lain.
Tolong ajari aku, Kak.
Aku juga ingin hebat sepertimu.
Ya, sudah bagus.
Maya sudah tidak murung lagi.
Dan dia sudah mau berlatih membela diri.
Tetapi kuda-kudamu harus kuat.
Kau tidak boleh lengah.
Kuda-kuda adalah pertahanan awal dalam ilmu kanuragan.
Bagus.
Sekarang kau cobalah latihan terlebih dahulu seorang diri.
Maya bisa belajar dengan cepat.
Hidangan makan pagi sudah siap.
Sebaiknya Nimas dan Raden segera makan.
Sebelum makanannya dingin.
Kalau begitu sekarang kita istirahat sejenak.
Apa yang terjadi dengan kalian semua?
Mengapa kalian semua?
Mengungsi ke tempat ini.
Kadipaten Wanayasa diserang, Raden.
Dari kadipaten sampai ke perkampungan-perkampungan.
Semuanya menjadi membeku.
Ini semua pasti perbuatan Putri Nima.
Hamba dari kerajaan.
Datang ingin memberikan laporan.
Seluruh wilayah Jatimulia.
Jagat Dewa Batara.
Kerajaan Jatimulia diserang es.
Sekarang Pademangan Patok Besi diserang hawa dingin.
Sekarang semuanya berubah menjadi es.
Kita harus bertindak dan kita harus berbagi tugas.
Aku akan memeriksa.
Keadaan di Kademang, Patok Besi.
Dan Rai Kian Santang.
Keadaan di Kademang Wanayasa.
Dan kau, Rai Surawisesa.
Keadaan di Jatimurni.
Uruslah para pengungsi ini dengan baik.
Kenapa bisa menjadi seperti ini?
Ini semua sungguh mengerikan.
Ia benar-benar seperti iblis.
Banyak warga yang tidak berdosa.
Mati di tangannya.
Bencana macam apa ini?
Putri Nima tidak bisa dimaafkan.
Dia telah menelan banyak sekali korban.